Terima kasih Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Today.
Di tengah pandemi yang masih berlangsung, perbaikan angka kemiskinan terlihat dari menurunnya jumlah masyarakat miskin.
Meski rasio ketimpangan atau Gini hanya turun tipis di level 0,3.
Lalu apa definisi kemiskinan dan bagaimana potret kemiskinan di Indonesia?
Kami bahas pagi ini untuk Anda dalam single digit angka kemiskinan Indonesia.
Kenapa kami katakan single digit angka kemiskinan Indonesia?
Karena bertahun-tahun ya Indonesia berjuang untuk mengentaskan kemiskinan.
Begitu, namun kalau kita ingat tahun 2019 tepatnya ya, tahun 2019 itu angka kemiskinan kita sudah menyentuh single digit.
Begitu. Lalu akibat pandemi COVID-19, rilis data yang dikeluarkan oleh BPS tahun 2020 bulan Maret dan juga bulan September 2020 tepatnya ya.
Sekarang tahun 2021 tepatnya ya, baru dirilis tahun 2022, angka kemiskinan kita sudah kembali lagi ke single digit.
Nah, begitu. Tapi memang tidak hanya ini saja menjadi takaran ya.
Begitu bahwa Indonesia saat ini juga harus berjuang karena di balik angka kemiskinan, garis kemiskinan ini masih ada yang namanya kemiskinan ekstrim.
Kemiskinan ekstrim ini adalah mereka yang berdasarkan penjelasan ya dari kementerian terkait, dari WHO juga.
Bahwa mereka yang berada di kemiskinan ekstrim adalah mereka yang memiliki pengeluaran per kapita hanya 12.000 rupiah per hari. Begitu.
Jadi ya let's say sekitar 3 juta per bulan ya.
Ya, sekitar segitulah ya. Ini mereka ada di kemiskinan, maksud saya ini adalah di 400 ribu rupiah per bulan itu mereka masih ada di bawah kemiskinan ekstrim.
Lalu bagaimana dengan pengertian kemiskinan?
Itu sendiri kita lihat di sini kriteria kemiskinan dari Badan Pusat Statistik.
Mereka yang berada di bawah garis kemiskinan adalah mereka yang mencakupi kategori-kategori ini ya.
Jadi dari berbagai kriteria dari garis kemiskinan makanan, kemudian garis kemiskinan bukan makanan.
Hingga kita lihat penduduk miskin yang dikategorikan atau digolongkan melalui pendapatan atau pengeluaran per kapita yang berada di bawah garis kemiskinan.
Apa yang kemudian dimaksud dengan garis kemiskinan makanan?
Jadi garis kemiskinan makanan ini adalah.
Tidak mampu mencukupi 2.100 kalori per kapita perharinya begitu ya untuk satu orang.
Kemudian untuk garis kemiskinan bukan makanan, tentunya ini bukan makanan yang terdiri dari bagaimana mereka kesanggupan untuk mencukupi kebutuhan-kebutuhan lain.
Selain makanan seperti sandang papan begitu.
Kemudian juga pendidikan, kesehatan, hingga informasi begitu.
Pemenuhan teknologi tidak mampu untuk membiayai kebutuhan tersebut.
Kemudian selanjutnya adalah penduduk miskin yang didasarkan dari pengeluaran per kapita yang ada di bawah garis kemiskinan. Jadi
Pemerintah ini sudah mengeluarkan ya patokan pengeluaran per orang per hari per bulan yang dikategorikan sebagai penduduk miskin atau berada di bawah garis kemiskinan.
Kita lihat di sini untuk pengeluaran per kapita per bulan begitu ya.
Jadi pengeluaran per kapita per bulan untuk satu orang penduduk miskin.
Yaitu saat ini berada di level 400.
Jadi artinya kalau di sini ada kepala keluarga, kalau rata-rata 4,5 anggota keluarga di Indonesia saat ini.
Jadi rata-rata anggota keluarga miskin itu di Indonesia ada terdiri dari 4,5 orang rata-ratanya begitu ya.
jadi garis kemiskinan nasional yaitu sebesar dua satu ratus delapan puluh tujuh tujuh ratus lima puluh enam
Jadi jika ada satu keluarga yang terdiri dari let's say 4 orang, yaitu ayah, ibu, dan juga dua anak misalnya.
Yang kemudian pendapatannya ada di bawah angka 2.187.756, itu artinya ia berada di bawah garis kemiskinan.
Tapi berbeda dengan angka garis kemiskinan di DKI Jakarta, yaitu sebesar Rp3.425.099.
Artinya pengeluaran per kapita per bulannya per orangnya yaitu Rp715.000 begitu ya.
Jika diakumulasikan, yaitu tadi dengan satu orang ibu, satu orang ayah, dua.
Orang anak begitu, jadi satu keluarga itu hanya memiliki pendapatan atau pengeluaran sebesar ini berarti berada di bawah garis kemiskinan.
Tentunya pemerintah juga sudah mengeluarkan berbagai cara ya, berbagai jurus lah untuk kemudian mengentaskan kemiskinan di Indonesia. Lalu.
Melalui berbagai program, program bantuan sosial, kemudian program keluarga harapan begitu ya.
Kemudian juga jaminan kehilangan pekerjaan begitu.
Banyak sekali yang dikeluarkan oleh pemerintah terutama di dalam pandemi.
COVID-19 ini tentunya untuk menekan angka kemiskinan kita yang kemarin sempat menyentuh double digit, sekarang sudah kembali single digit.
Kita lihat kemudian, nah ini dia grafik bagaimana angka kemiskinan di Indonesia yang kita soroti dari tahun 2019 sampai 2021 Maret dan September.
Ini adalah dua waktu di mana BPS melakukan ya penelitian data, melakukan perhitungan data begitu.
Nah, kita lihat di sini ya, pada Maret 2019, September 2019.
Ini tepatnya sebelum pandemi COVID-19.
Jadi angka kemiskinan kita yaitu berada di 24,78 juta orang atau 9,22% dari total populasi masyarakat Indonesia.
Lalu kita lihat ya di sini September 2019, tepatnya di bulan bulan sekitar Desember, COVID-19 ini sudah mulai terdengar di dunia.
Begitu ya. Lalu tahun 2020 kita lihat di sini langsung akibat adanya pembatasan sosial begitu. Tidak hanya
Di Indonesia, tapi juga di negara-negara mitra dagang kita begitu ya.
Ini menyebabkan kemudian angka kemiskinan kita naik akibat adanya kehilangan pekerjaan, kemudian kegiatan yang dihentikan.
Roda perekonomian yang sempat terhenti akibat pembatasan-pembatasan sosial begitu ya.
Angka kemiskinan kita langsung di sini Maret 2020 sudah menyentuh 9,78%.
Artinya kita naik sekitar 5,2% begitu ya dari September 2019.
Kita lihat kemudian September 2020, Maret 2020.
Ini kita sudah berada di fase yang namanya resesi, penurunan ekonomi dua kuartal berturut-turut.
Perekonomian kita pada bulan September 2020, angka kemiskinan kita di Maret dan juga Maret 2021 ini langsung terjun.
Atau naik ya maksud saya, langsung lompat tinggi.
Persen, 10,14% di 27,55 juta, 27,54 juta.
Ini artinya kalau kita lihat perbandingannya dari pre-COVID atau sebelum COVID.

Ini ada sekitar penambahan lebih kurang ada 3 juta penambahan masyarakat miskin di Indonesia akibat pandemi COVID-19 begitu.
Lalu kita lihat di sini pada September 2021 lagi ya, ini kita sudah masuk fase pemulihan ekonomi, sudah recovery.
Begitu kita lihat di sini angka kemiskinan kita turun, kita kembali ke single digit di 9,71%.
Totalnya 26,5 juta masyarakat Indonesia yang saat ini berada di bawah garis kemiskinan. Begitu ya.
Pemerintah untuk bisa mengembalikan lagi angka kemiskinan kita paling tidak ke level ini 9,22% ya.
Yang padahal sebelum COVID-19 kita bisa tekan lagi angka kemiskinan kita mungkin bisa sampai ke 8%.
Di struktur APBN kita, di APBN 2022, target kita untuk angka kemiskinan di Indonesia yaitu 8,5 sampai 9%.
Oke, ini sudah baik ya tahun.
2021, September 2021 kita sudah berhasil menyentuh 9,7% dan kita harapkan nanti tahun 2022 angka kemiskinan kita masih bisa kita tekan lagi.
Kemudian kemiskinan ekstrim juga masih bisa kita tangani, kita tanggulangi.
Karena pemerintah pada tahun 2024 menargetkan bahwa nantinya kemiskinan ekstrim di Indonesia ini akan mencapai zero atau nihil begitu.
Kita lihat di sini bagaimana angka kemiskinan berdasarkan pulau atau menurut pulau.
Di sini kalau kita lihat angka yang dikeluarkan oleh Badan Pusat Statistik bahwa angka kemiskinan tertinggi ini.
Masih ada di Pulau Jawa begitu dengan 7,97 juta masyarakat miskin di perkotaan, desa 6,05 juta begitu.
Lalu kita lihat di sini selanjutnya disusul oleh Pulau Sumatera.
Dengan kemiskinan di desa 2,25 juta, maksud kami di kota 2,25 juta dan desa 3,62 juta.
Kemudian juga disusul oleh Sulawesi, kemudian Kalimantan, Maluku, dan Papua begitu.
Terkait dengan kemiskinan ini juga kita menyoroti.
Namanya rasio Gini atau rasio ketimpangan ya.
Jadi rasio Gini kita juga saat ini turun, tapi turunnya hanya tipis saja dari 0,384 menjadi 0,.
Nah, ini artinya apa? Jadi rasio Gini ini adalah ketimpangan.
Mudahnya ketimpangan pendapatan antara si kaya dan si miskin di kota dan juga di desa begitu ya.
Bagaimana ketimpangan yang terjadi.
Jadi rasio Gini jika ini mendekati nol, artinya ketimpangan semakin rendah.
Tapi kalau rasio Gini mendekati 1, artinya ketimpangan.
Saat ini ketimpangan si kaya si miskin di kota dan desa di Indonesia berdasarkan data BPS adalah 0,3.
Artinya menurun tipis saja 0,01% begitu.
Tapi kalau kita bicara soal bagaimana mengentaskan kemiskinan, termasuk juga kemiskinan ekstrim yang ada di Indonesia.
Tentunya ini bukan menjadi tanggung jawab pemerintah saja.
Karena di balik angka kemiskinan yang menurun, tapi juga banyak sekali ya jumlah orang kaya di Indonesia.
yang jumlah kekayaannya meningkat akibat pandemi covid sembilan belas
Jadi ini tugas kita bersama begitu.
Untuk mengentaskan kemiskinan, untuk saling bantu satu sama lain agar Indonesia bisa keluar.
Dari jerat angka kemiskinan tinggi keluar dari adanya kemiskinan ekstrim yang melanda masyarakat kita?